Emosi kamu. Kita tuh.
Kak, terserah. Kamu apain kek? Tapi sekarang tolong. Kamu Cis, syukurlah. Biasa, dia lagi latihan disko. Kamu ngerti nggak?
Apa yang dia lakukan hari ini?
Enggak. Aduh, emang kenapa, Bu?
Dia ngerjain anak-anak muda yang datang dari Jakarta.
Untung makmu datang tepat pada waktunya.
Kalau tidak, gimana coba?
Semoga Allah mengampuni kelakuan.
Ada apa nih rame-rame?
Cuma heran aja kenapa kelakuan Fandi kayak gitu sih.
Tadi ibu cerita tentang kelakuan kamu.
Katanya kamu mengganggu anak-anak di Jakarta itu ya, Van?
Itu cuma buat seneng seneng aja.
Apa maksud kamu nakutin anak-anak itu?
Pakai nodongin senjata sampai mereka pada ketakutan.
Tapi seru loh, Mak. Seru banget.
Dasar kamu anak nggak tahu diri kamu itu.
Ngapain gua lihat dia?
Denger, Mak, yang cari duit di rumah ini gue.
Bukan dia. Dia bisa ngapain sih? Dia tuh cuma bisa.
Ajis ini anak baik.
Rajin sholat, berbakti sama ibu.
Itu yang penting.
Itu nggak penting.
Bisa nggak sholat dia ngasihin duit?
Rezeki itu ada yang mengatur.
Allah yang di atas.
Udah ya, Ma ya.
lu jagain dia ya
Kakek, Mbak. Kakek.
kamu mau tahan nggak
Tadi setelah Mbak pergi, kakek.
Udah. Kakek. Nadia.
Beliau ini.
Karena nanti tekanan.
udah lu gampang berhasap
Tinggi lagi. Dia ini.
Selalu bikin saya deg-degan.
Oh ya, kenapa begitu, Pak?
Saya khawatir kalau tiba-tiba terjadi sesuatu pada diri saya.
Siapa yang menjaga dia? Siapa?
Loh, kalau begitu kenapa tidak segera saja Bapak carikan calon suami yang pas untuk Nadia?
Hei, kamu ingat kan?
Berapa banyak calon yang saya ajukan.
Tidak ada satupun dari mereka yang Nadia suka.
Ya sudah, Pak. Tapi saya yakin Nadia sebentar lagi akan mendapatkan jodohnya.
Kalau begitu saya permisi dulu.
Sebentar ya, Kek.
Nadia, kamu sekarang harus benar-benar menjaga kesehatan kaki kamu.
Karena kondisinya dari hari ke hari semakin menurun.
Sekarang saja kakinya sudah lumpuh karena stroke.
Dan saya khawatir nanti badannya juga ikut lumpuh.
Kalau sudah begitu kita tidak bisa lagi melakukan apa-apa.
Apa Om gak punya cara lain untuk menyembuhkan kakek?
Kenapa kamu tidak segera mencari laki-laki yang tepat dan menikah?
Saya yakin itu pasti bisa menghilangkan rasa kekhawatiran kakek kamu.
Nadia juga udah memikirkan hal itu, tapi.
Sekarang yang penting kamu mencari laki-laki yang pas dan menikah.
Saya yakin pernikahan kamu mungkin akan menjadi obat yang paling mujarab untuk kesembuhan kakek kamu.
Terima kasih, Om.
Pergi, pergi, pergi.
Barang-barang semuanya udah disiapin dan besok pagi akan dikirim.
Dan besok pagi juga kita akan mendapat bayaran dari mereka.
Kamu sudah ketemu dengan peramal itu?
Terus apa yang dia bilang?
Katanya Nadia akan ketemu seorang laki-laki, kek.
Nah, laki-laki itu akan nyelamatin hidupnya dia.
Peramal itu juga bisa nunjukin wajah si laki-laki itu ke Nadia.
Benar itu, Nadia?
Kakek nggak percaya kan sama ramalan kayak gitu?
Tapi buktinya dia bisa menggambarkan wajah dari pria itu.
Ya bisa aja itu cuma bisa-bisanya dia.
Nat, kamu tuh gak boleh ngomong kayak gitu.
Semua orang desa ini tuh udah tahu akan kekuatannya dia.
Iya, tapi cakep kan?
Nia, kamu tuh apaan sih?
Ada orang yang bakar gudang kita, Bu.
Gudang kita kebakar.
Seperti yang saya bilang tadi.
Saya ini pencinta seni.
Saya sangat menghormati karya seni.
Jadi, saya tidak mungkin menjualnya.
Bapak suka melukis wanita?
Saya sangat mengagumi kecantikan wanita.
Dari sekian banyak wanita yang Bapak lukis,
Tidak ada satupun yang berkenan.
Sampai sekarang Bapak masih sendirian.
Belum menemukan pasangan.
Kenapa begitu, Pak?
Ya, saya memang belum menemukan wanita yang tepat.
Yang bisa membuat saya jatuh hati dan terkagum-kagum.
Yang bisa membuat saya yakin.
Kalau dia adalah pendamping hidup saya.
Saya sendiri tidak tahu.
Jadi kamu belum menemukan wanita tercantik dalam hidup kamu.
Ya, memang belum.
Memangnya aku kurang cantik?
Jelas kamu cantik.
Tapi bukan yang tercantik.
Terus menurut kamu perempuan tercantik tuh yang seperti apa?
Aku sendiri nggak tahu.
Tapi yang jelas,
Aku akan tahu saat aku.
Melihat dia.
Terus apa yang akan kamu lakukan?
Kalau kamu bertemu perempuan ini.
Mungkin aku akan jatuh hati.
Dan melamar dia.
Apa kamu akan cemburu?
Kalau aku melamar wanita tercantik di dunia.
Kamu pantas mendapat wanita tercantik di dunia.
Tidak akan ada wanita mana pun yang bisa merebut kamu dari aku.
Dan kalau sampai kamu tidak mau menikahi aku,
Tidak ada wanita mana pun yang bisa menikahi kamu.
Emangnya kenapa, Kak?
Kakak bisa periksa laporannya.
Semua barang-barang kita tiba di tempat.
Tapi saya juga mendapatkan info.
Kalau truk ekspedisi kita itu sering berganti rute.
Dan berhenti di tempat sembarangan.
Tempo waktu yang cukup lama.
Dia tahu dari mana ya?
Bukan begitu, Kak.
Kalau saya sudah duduk di balik meja ini.
Dan kamu berdiri di hadapan saya.
Jangan pernah panggil saya kakak.
Sekarang kamu boleh keluar.
Saya permisi dulu.
Dia bilang.
aku sumpah ya

Aku sumpah.
Suatu hari.
ini semua demi uangnya

kamu ngapain kak
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
Ini.
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
Kakak sudah.
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
Kakak.
Terserah.
Kamu apain?
Kek.
aku mau pergi
Tolong.
aku mau pergi
aku mau pergi
Kakak.
aku mau pergi
Sampai jumpa.